Helikopter Badan SAR Nasional terbaru dan paling canggih jenis AW139 Agusta Westland dioperasionalkan di Medan, Sumatera Utara mulai Selasa.
Helikopter terbaik di kelasnya ini akan mengcover operasi pencarian dan pertolongan di 5 provinsi di Pulau Sumatera.
Dari Provinsi Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, dan juga Jambi.
Penandatanganan nota kesepahaman dan perjanjian kerjasama operasional helikopter SAR jenis AW139 di Provinsi Sumatera Utara.
Dilakukan di Hanggar Lanut Suwondo, Medan oleh Kepala Basarnas dan Gubernur Sumatera Utara.
Keberadaan helikopter Basarnas dengan nomor registrasi HR 1301 akan digunakan untuk melaksanakan operasi SAR yang efektif, efisien, cepat, andal, dan aman.
Helikopter AW139 digunakan untuk operasi penyelamatan yang semakin meningkat.
Terutama untuk operasi SAR di Medan atau di daerah yang sulit dijangkau.
Helikopter yang dapat terbang hingga 6 jam ini akan memberi penguatan dukungan kapasitas sarana prasarana.
Maupun kompetisi sumber daya manusia dalam kesiapsiagaan dan dalam pencarian serta pertolongan korban.
Helikopter yang punya mesin tangguh dan handal, juga punya endurance terbang tinggi, payload besar.
Dan dilengkapi hoist kit capacity yang memadai untuk menarik korban lewat tali.
Helikopter SAR ini mampu mengangkut 13 hingga 15 orang.
Dengan 8 orang penumpang.
Dioperasikan dua orang pilot dan tiga teknisi.
Helikopter juga dapat membawa muatan hingga 2.778 kg.
Kehadiran helikopter terbaru Basarnas di Medan akan sangat membantu.
Apalagi, Sumatera Utara masuk dalam kategori status tinggi dalam indeks resiko bencana.
Helikopter AW139 Agusta Westland akan dioperasikan di Medan, Sumatera Utara.
Selanjutnya, helikopter AW139 akan dioperasikan di Biak, Papua.
Agus Supratman, Medan.